Menko Polhukam Mahfud MD mengklaim Dewan Pengawas KPK memiliki rekam jejak yang baik dan bersih.
Menurutnya terpilihnya kelima tokoh.
Yang menjadi Dewan Pengawas merupakan bukti komitmen Presiden Jokowi memperkuat upaya pemberantasan korupsi.
Itu kan wow semua kan.
Dan sekarang wow semua, ini orang hebat-hebat ini.
Tidak mungkin dia ikut dalam proses pelemahan pemberantasan korupsi.
Ini kan orang sudah selesai dengan dirinya semua dan orang tidak pernah punya cacat yang berarti ya di dalam proses pemberantasan korupsi.
Ini orang bersih-bersih semua dan orang berani-berani semua.
Setelah lama ditunggu, Dewan Pengawas KPK hari ini dilantik dan tampil ke publik terdiri dari mantan pimpinan KPK.
Hakim, mantan hakim hingga peneliti LIPI.
Presiden Joko Widodo seolah ingin mengambil hati publik.
Kelima sosok Dewan Pengawas dinilai memiliki rekam jejak baik.
Namun jangan lupa Dewan Pengawas dengan wewenang yang luar biasa akhirnya menjadi ujung tombak kegiatan pemberantasan korupsi di negeri ini.
Malam ini kita akan membahasnya bersama narasumber.
Saya langsung sapa yang berada di studio, ada Bang Refli Harun, ahli hukum tata negara.
Bang Refli, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Bang Donald Faris, Koordinator Divisi Korupsi Politik Indonesia.
Terima kasih, selamat malam.
Saya sapa dua-duanya, happy atau tidak dengan Dewan Pengawas ini, Bang Donald?
Tapi itu ada koma itu.
Tapinya kan sekarang atau nanti?
Oke, ya sudah, Bang Donald dulu.
Iya, ini bukan soal penilaian secara personal ya.
Saya beberapa kali justru menghindari menilai secara personal.
Karena ICW sampai dengan hari ini berada pada proses hukum yang sedang.
Ongoing.
Kami menggugat secara formil undang-undang.
KPK. Yang menghasilkan.
Yang menghasilkan juga salah satunya norma-norma terkait dengan keberadaan Dewan Pengawas.
Jadi agak sulit sebenarnya kami memposisikan diri untuk menilai personal personal anggota Dewan Pengawas.
Karena problemnya bukan problem personal.
Problemnya adalah problem organ.
Problem lembaga yang kami nilai.
Menyalahi baik dari segi konsepsi pidana maupun konsepsi secara tata negara.

Menurut saya yang menjadi problem.
Kenapa kami bukan personal yang kami tolak.
Tapi yang bermasalah adalah organnya.
Saya sering menganalogikan.
Ini ibarat Pak Haji.
Orang baik dong Pak Haji kira.
Orang baik Pak Haji.
Nggak punya surat-surat atau bermasalah kendaraannya.
Jadi kenapa motornya yang bodong?
Itulah analogi organ dewan pengawas yang bermasalah tadi.
Ketika ada Pak Haji, orang baik, bawa motor, bodong.
Kemudian motornya juga menjadi motor legal.
Kira-kira seperti itu.
Tapi ya ini adalah proses yang berjalan.
Kami tetap menjalankan langkah langkah hukum yang terus akan kami lakukan.
Secara personal kami menaruh respect seluruhnya.
Sampai dengan Pak THP, Tumpak Hatorangan Pangabean.
Itu adalah orang yang punya rekam jejak bagus.
Tapi lagi-lagi ini bukan soal personal.
Dan kami juga tidak punya masalah dengan orang-orang itu secara personal.
Tapi yang bermasalah yang kami perdebatkan adalah.
Organisasi atau lembaganya yang jadi persoalan secara hukum.
Bagaimana dengan Bang Refli?
Ya, sudah benar.
Jadi begini, saya ingin mengatakan ya.
Sukses tidaknya sebuah pemerintahan, sebuah organisasi, lembaga seperti KPK ini.
Memang tergantung dua hal ya.
Sistem yang dibangun dan orang yang mengawal sistem tersebut.
Nah, sebenarnya kalau kita mau jujur ya.
Itu revisi Undang Undang 19 2019 ini ya, yang menjadi revisi Undang Undang KPK.
Itu memang jelas ingin melemahkan KPK.
Melemahkan efektivitas paling tidak pemberantasan korupsi.
Kita tidak bisa menutup mata bahwa memang ada soal soal dengan KPK.
Tapi saya kira kan persoalan tersebut.
Tetap bisa diselesaikan dengan mekanisme yang ada.
Misalnya majelis etik dan lain sebagainya.
Termasuk juga sistem internal di KPK yang menurut saya masih berjalan dan tidak busuk gitu ya.
Nah, tetapi kemudian memang yang paling tidak disukai oleh elit elit politik ini adalah sebenarnya kan kerja OTT itu.
Karena itu kan seperti pisau guillotine yang akan memenggal kepala mereka sendiri.
jadi untuk perusahaan ini
Misalnya ada indikasi korupsi itu diperingatkan.
Wah, kalau saya bilang ya orang mau korupsi itu bukan diperingatkan, ditangkap.
Yang diperingatkan itu adalah sebelum korupsi terjadi.
Itu yang namanya prevention, pencegahan.
Nah, karena itu saya lihat memang heavy-nya mau diarahkan pada pencegahan seperti itu.
Padahal saya katakan kalau pencegahan ya harusnya presiden yang memimpin sendiri.
Karena dia adalah kekuasaan eksekutif primus inter pares.
Tapi kalau di area penindakan hukum.
Kita hanya bicara tentang KPK, kepolisian, dan kejaksaan.
Karena kepolisian dan kejaksaan masih dianggap tidak efektif dan efisien bahasa undang undangnya.
Maka kan tumpuan di KPK.
Karena itu kalau law enforcement, ya, penegakan hukum.
KPK itu tumpul, maka sesungguhnya ya senang koruptor.
Ya, itu satu, itu sistem.
Nah, tetapi saya terus terang personally karena saya nggak punya beban.
Karena saya tidak mewakili institusi.
Saya agak surprise juga ketika kemudian nama nama yang muncul ini.
Nama nama yang menurut saya pasti accepted di publik.
Jadi orang orang yang saya kira punya track record yang paling tidak tidak bermasalah dianggap.
Pak Tumpak tidak bermasalah, Pak Haryono tidak bermasalah, Pak Samsudin Haris tidak bermasalah.
Albertina Ho tidak bermasalah, Pak Artijo bermasalah bagi koruptor.
Tetapi bagi kebanyakan kita ya sangat tidak bermasalah.
Sehingga dilihat dari personal ini.
Saya berharap walaupun desain.
Undang undang revisi undang undang KPK itu dianggap melemahkan.
Tapi intention untuk melemahkan itu tidak ada di Dewan Pengawas ini.
Sehingga hal hal yang sifatnya teknikal yang sebenarnya bisa melemahkan.
Misalnya harus izin tertulis 1 kali 24 jam.
Kemudian izin penyadapan setelah gelar perkara dan lain sebagainya.
Itu bisa dilalui dengan komunikasi yang baik.
Antara Dewan Pengawas dan pimpinan KPK.
Tapi kan itu kemudian sekarang PR-nya.
Membuat kode etik agar.
Dua organ di lembaga ini.
Bisa berjalan dengan baik. Saya ke Pak Haryono.
Sekarang sudah bergabung anggota Dewan.
Pengawas KPK. Pak Haryono, selamat malam.
Selamat malam ya.
Pak Haryono, selamat atas terpilihnya Anda.
Menjadi anggota Dewan Pengawas.
KPK, tentu Anda.
Kapan sih sebenarnya Anda dihubungi?
Dan kemudian diajak bicara.
Terkait jabatan ini, Pak Haryono?
Ya, jadi begini.
Tadi kemarin malam itu.
Pada kesempatan itu saya berhadapan.
Dengan teman-teman Bawaslu di Manado.
Yang ada di Manado karena.
Ada Pilkada Kota Manado.
Dan Provinsi Sumatera Utara.
Momen itu terjadi.
Sekitar jam 9 malam.
Dan di tengah-tengah itu.
Saya dapat telepon.
Telepon itu dari salah satu.
Teman di Seknek lah.
Ditunda aja ya, nanti setelah saya bicara.
Saya akan telepon kembali.
Dan setelah saya selesai.
Ternyata di situ sudah banyak WA.
Ada beberapa WA.
Ada kalau nggak salah 4 WA yang masuk.
Dan intinya itu.
Kesediaan saya untuk.
Duduk di situ.
Di Dewan Pengawas.
Pada saat saya jawab.
Saya bisa berhubungan.
Dan disampaikan Pak Seknek bahwa.
Saya diharapkan bisa duduk salah satu di antara 5 anggota Dewan Pengawas itu.
Sudah punya jabatan, saya sendiri juga.
Ini saya minta waktu supaya saya bisa konsultasi dengan.
Tidak lebih dari 10 menit saya.
Balas kembali bahwa saya akan bersedia untuk menduduki posisi itu.
Pak Haryono, ini adalah lembaga organ baru di dalam tubuh KPK.
Dan organ baru ini lahir.
Tumbuh dari undang-undang yang selama ini dipandang banyak pihak.
Oleh masyarakat, komunitas masyarakat sipil.
Dipandang undang-undangnya bermasalah sejak dari pembentukannya dari awal.
Bagaimana Anda melihat ini?
Anda sekarang berada di dalamnya bagaimanapun juga.
Kalau persoalan undang-undang.
Ya, selesaikanlah dengan pada saat membuat.
Atau toh kalau ada satu cara yang katakan saja menjadikan undang-undang ini dibatalkan oleh MK, silahkan.
Tapi niat saya adalah.
Kalau toh memang diperlukan dan saya bisa melakukan sesuatu.
Meskipun kalau dilihat itu kewenangannya.
Menurut saya kewenangannya juga tidak begitu banyak untuk DKPP, bukan.
Untuk dewan pengawas ini.
Nah, ya, tidak secara mutlak kan.
Karena kalau dilihat dalam ketentuan undang-undang ya.
Ya seolah-olah itu menghambat banget.
Tapi karena kita punya kebebasan.
Lalu tingkat independensi.
Sebetulnya itu tidak automatically.
Karena kita juga akan melihat apakah ada alasan untuk kemudian ditolak.
Umpama saja persoalan permintaan mengenai penyadapan.
Dan soal-soal lain ya.
Jadi kita tidak dalam arti posisi bahwa mengharuskan.
Untuk bersikap sesuatu yang itu menjadikan penghambat.
Tapi bagaimanapun kewenangan pro justisia sekarang berada di tangan Dewan Pengawas kan?
Tidak sebetulnya seabsolut itu, seabsolut itu.
Makanya yang penting adalah memposisikan diri sebagai dewan pengawas.
Yang memang benar-benar dia harus melakukan sesuatu kalau itu memang harus perlu dilakukan.
Kalau memang itu tidak perlu dilakukan, tidak harus dilakukan.
Apa yang diminta Presiden Jokowi untuk dilakukan Dewan Pengawas, Pak Haryono?
Tadi ketika berbicara setelah dilantik.
Pak Jokowi, ya, jadi Pak Jokowi sebenarnya tidak menginstruksikan atau melarang.
Pada dua institusi ini untuk melakukan sesuatu.
Cuma Pak Jokowi malah menurut saya.
Menyampaikan kepada KPK atau Dewan Pengawas itu.
Lakukanlah semaksimal mungkin dan sefokus mungkin untuk memberantas korupsi.
Beliau juga ceritakan pada kita.
Bagaimana negara ini perlu duit banyak.
Tapi sementara itu sudah banyak duit yang kemudian dikorupsi.
Fokus seperti itu diharapkan Pak Jokowi kepada KPK.
Karena kita berdua ada di situ, jadi kita mendengarkan. Ya.
Apakah ada pesan juga sesuai dengan amanat atau beberapa hal di dalam undang-undang?
Yang menyebut KPK ke depannya atau di Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2009.
Lebih fokus kepada pencegahan daripada pemberantasan, itu juga disampaikan?
Tidak. Bahkan beliau sebut begini.
Kok kadang-kadang terlihat ragu untuk menindak seseorang yang harusnya ditindak.
Tidak ada pesan bahwa ini harus pencegahan, tidak ada.
Bahkan diberikan, disebutlah katanya aja.
Ya kalau memang seorang gubernur itu harusnya ditangkap, ya tangkap saja.
Jangan takut-takut karena dia gubernur.
Kira-kira begitu yang diumpamakan beliau.
Sekarang kita jeda dulu.
Nanti setelah jeda kami akan kembali kepada Anda.
Pertanyaan sekarang adalah bagaimanapun Dewan Pengawas itu kan dipilih langsung oleh Presiden.
Ada PR atau peran besar dari Dewan Pengawas untuk bisa membuktikan bahwa dia bukan alat pemerintah.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas terkait sepak terjang KPK wajah baru.
Hari ini dilantik 5 komisioner KPK yang baru.
Dan juga organ baru di KPK yaitu Dewan Pengawas ada 5 yang juga sudah dilantik.
Pak Haryono, anggota Dewan Pengawas KPK saat ini masih bergabung dengan kami.
Pak Haryono, bagaimana sekarang untuk memastikan kerja antara komisioner dan dewan pengawas?
Karena bagaimanapun ini adalah organ baru di KPK.
Jadi begini, kita menyusun satu skema itu kan skema yang make sense gitu ya.
Make sense, artinya masuk akal lah ya.
Bahwa sesuatu hal harus dibatasi itu ya biasa saja ya.
Tapi persoalannya adalah bagaimana kemudian yang punya kewenangan membatasi ini.
Memang benar benar menggunakan kewenangannya itu secara proporsional.

Proporsionalitas itu oleh karena itu harus didukung profesionalitasnya.
Dan didukung independensinya.
Dua hal itu saya kira yang kemudian bisa menghidupkan sistem itu.
Di dalam situasi itulah suatu sistem bisa bekerja dengan baik.
Saya kira begitu.
Oke, bagaimana dengan Anda, Bang Donald?
Kalau misalnya dilihat sekarang membentuk bagaimanapun kan harus ada kode etik.
Yang code of conduct lah paling tidak yang dibentuk supaya tidak overlapping.
Supaya tidak ada yang menyembunyikan sesuatu di balik sesuatu kan.
Bagaimanapun kan selama ini yang kita dengarkan begitu.
Di publik publik pun juga sudah mengetahui itu.
Sekarang ada dua organ di dalamnya. Betul.
Ada hal-hal teknis yang mesti dijawab dan dituntaskan segera oleh Dewan Pengawas.
Walaupun sekali lagi saya garis bawahi, keberadaannya tentu akan dipastikan melalui putusan Mahkamah.
Konstitusi nantinya akan ada uji formil dan akan uji material terhadap proses yang sudah dilakukan.
Terkait dengan revisi undang undang KPK.
Tapi kalau mau agak mengkerucut soal substansi, saya pikir memang akan dihadapkan ke persoalan teknis.
Misalkan saja, tentu harus ada kode etik baru yang di dalamnya mengatur terkait dengan fungsi wewenang.
Mekanisme hukum acara yang berkaitan dengan dugaan pelanggaran etik.
Pun proses hukum acara pemeriksaan pelanggaran etik.
Karena berlaku selama ini hanya untuk pengawasan internal saja PI.
Nah, ini diangkat kepada level pimpinan dan pengawas internal.
Saya berpikir besok jangan-jangan pengawas internal KPK itu akan dilebur masuk ke dewan pengawas juga.
Tapi saya belum tahu mendengar konsepnya.
Atau di hal-hal lain, misalnya bagaimana memudahkan proses berkaitan dengan upaya penyitaan.
Upaya penyadapan secara administratif.
Kan prosesnya proses administratif.
Dari penyidik, pimpinan, sampai dengan dewan pengawas.
Nah, itu proses yang akan dilakukan oleh dewan dan menjadi kewenangan dewan pengawas.
Dan menurut Anda itu akan menyita waktu berapa lama kalau misalnya itu tidak disederhanakan?
Karena kan 1 kali 24 jam kan batasnya kalau.
Nah, kalau tidak tentu akan mengganggu dari proses penegakan hukum itu sendiri.
Akhirnya kekhawatiran kita menjadi benar bahwa proses birokratisasi dalam perizinan penyadapan maupun penggeledahan itu.
Justru akan membuat kerja kerja KPK rawan makin bocor.
Dan kemudian makin lama barang bukti dan segala macamnya kemudian dihilangkan oleh pelaku kejahatan itu sendiri.
Tapi bagi saya kalau bicara soal tantangan terdekat.
Bagi Pak Haryono dan kawan-kawan tentu merapikan, termasuk juga dengan persoalan non teknis.
Seperti harus kita akui di internal KPK itu kan ada dua poros.
Poros di internal KPK yang memang akan menjadi pegawai KPK dengan status aparatur sipil negara.
Dan termasuk juga yang berasal dari luar KPK seperti polisi dan jaksa.
Ini menjadi poros yang tentu Dewan Pengawas harus balance untuk melihat soal ini.
Balance dalam artian ada memang desas-desus upaya untuk memasukkan begitu banyak polisi dan jaksa.
Semakin banyak ke internal KPK.
Dan menurut saya ini harus menjadi sinyal bagi Dewan Pengawas untuk melihat ini menjadi sesuatu yang lebih pas.
Apakah kemudian semakin banyak polisi dimasukkan kepada internal KPK itu akan semakin banyak memperkuat atau memperlemah.
Toh Presiden Jokowi beberapa waktu lalu juga berpidato dan menyentil soal banyaknya oknum polisi dan oknum jaksa yang menjadi pemeras bagi kepala-kepala daerah.
Ini problem yang dilema.
Praktis menurut saya yang justru tentu juga harus bisa diberikan pandangan kepada dewan pengawas.
Karena KPK tidak lagi punya dewan penasehat ya.
Jadi tentu banyak urusan-urusan seperti ini akan juga didiskusikan dan dibahas dengan pengawas.
Dengan catatan tidak ada perubahan di Undang-Undang KPK di judicial review Mahkamah Konstitusi.
Bang Refli, menurut Anda apakah sinergi antara dua organ ini akan berjalan smooth atau tidak?
Karena bagaimanapun kan pasti ada yang kemudian mengharapkan ada kekuatan absolut yang dipegang.
Iya, saya berharap pimpinan KPK dan Dewan Pengawas bisa bekerja sebaik baiknya ya.
Dan saya kira memang orang-orang harusnya seperti Pak Haryono ya, Pak Samsudin Haris ya, kemudian Albertina Ho.
Yang wataknya itu bisa bekerja sama lah kira-kira ya.
Yang sedikit keras barangkali Pak Tumpak.
Kemudian Pak Artijo.
Jadi ketua mungkin makanya.
Tetapi ya, yang penting harus paham batas-batas kerjanya, division of labor-nya ya.
Jangan sampai kemudian justru dewan pengawasnya yang go forward ya.
Masuk terlalu dalam urusan internal penegakan hukumnya.
Karena pengalaman.
Orang kan biasanya akan mempengaruhi.
Tumpak kan jaksa.
Lalu kemudian juga mantan pimpinan KPK.
Mungkin dia kesel juga mungkin melihat satu kasus yang.
Nah, itu satu soal yang menurut saya sedikit ada seperti itu ya.
Tapi justru saya yang ingin melihat itu adalah soal yang sangat teknikal.
Yang barangkali harus kita pikirkan.
Dewan pengawas ini kan tempatnya di mana-mana ini.
Pak Haryono ada di.
tadi kan waktu dihubungin saja dimana mana

Waktu dihubungi saja di Manado.
Pak Tumpak itu masih menjadi komisaris utama di Pelindo II.
Lalu kemudian Albertina Ho itu hakim aktif di Kupang.
Lalu kemudian dua lainnya juga.
Mungkin Pak Artijo saja yang bisa full time ya.
Kenapa nggak Pak Artijo saja yang dijadikan ketua ya?
Nah, padahal kita tahu bahwa izin penyadapan itu 1 kali 24 jam.
Dan harus tertulis.
Ya itu bayangan kita kalau seandainya handphonenya nggak mati-mati kan.
Tapi kalau misalnya komunikasinya bermasalah.
Disadap lagi jangan-jangan ya kan.
HP-nya dewan pengawas malah disadap oleh yang lain.
Justru AP-nya yang nggak aman.
Apinya nggak aman.
Misalnya kan begitu.
Udah ketahuan itu.
Nah, ini kan soal soal teknis yang harus diselesaikan.
Termasuk juga misalnya ketika minta izin penyadapan.
Dan kemudian dikatakan bahwa Anda harus gelar perkara terlebih dulu.
Saya pernah ngomong dengan yang caretaker KPK bisa secara informal.
Kan gelar perkara yang penting formalitasnya sudah dilaksanakan.
Ada berita acaranya dan lain sebagainya.
Ya, tapi kalau misalnya nanti secara fisik tidak ada orangnya.
Misalnya dewan pengawasnya berpencar di mana mana.
Lalu mau gelar perkara bagaimana?
Apakah bisa teleconference gitu?
Kalau telekonferensi seperti itu ya lari buruannya.
Kebetulan ini ada orang yang mau disadap.
Dan mau transaksi.
By law harus dikatakan Anda harus gelar perkara dulu.
Ya sudah, informal gelar perkara.
Ada BAP-nya yang penting kan.
Tapi kalau misalnya secara fisik tidak ada.
Kan secara teknikal susah. Nah.
Saya paham nanti barangkali dewan pengawas yang baik ya.
Akan mengatakan udahlah.
Kalian lakukan dulu, nanti administrasi menyusul kan.
Jangan lupa ini ranah hukum.
Itu bisa bermasalah.
Akan bermasalah di pra peradilan.
Tidak hanya itu.
Bisa juga dipidanakan.
Dianggap abuse of power gitu.
Zaman sekarang kan tahu sendiri kan.
Pejabat publik yang melaksanakan tugasnya saja itu bisa dipidana.
oke pak ariono ini ada kekhawatiran dari teman teman
Ini ada kekhawatiran dari Hal-hal yang kecil begini harus diperhatikan betul.
Pak Haryono, ini ada kekhawatiran dari teman-teman?
Jadi memang saya bisa memahami kekhawatiran itu.
Terutama bagaimana teknisnya mengatur persoalan-persoalan yang berkaitan hubungan dari dua kelembagaan ini.
Oleh karena itu menurut saya hal yang bisa menolong untuk bisa terjebak di dalam birokrasi seperti itu adalah.
Ya, kita harus membuat satu aturan yang cukup fleksibel.
Tapi kemudian juga harus dipegang oleh orang-orang yang punya jiwa anti korupsi gitu loh.
Dengan jiwa anti korupsinya, dengan jiwa bahwa dia profesional dan independen, kekurangan-kekurangan itu saya kira bisa ditutup.
Oke, jadi kalau menurut Anda hal-hal teknis begini tidak akan menjadi masalah ya?
Apabila izin penyadapan 1 kali 24 jam itu bisa dicapai dan solid oleh semua dewan pengawas.
Saya kira itu yang menjadi persoalan bagaimana untuk mensinkronkan kerja Dewan Pengawas dan KPK.
Pak Haryono, selain soal kerja Dewan Pengawas dan KPK, bagaimanapun juga selama proses seleksi pimpinan KPK kemarin,
Kita tahu ada beberapa yang kemudian tidak bersepakat, tidak suka dengan beberapa pimpinan KPK yang terpilih.
Dan itu juga sudah disampaikan secara publik, ada tendensi ketidaknyamanan dengan pimpinan KPK yang terpilih.
Ini tentunya juga harus.
menjadi concern dari Dewan Pengawas atau sudah menjadi concern atau apa yang kemudian langkah yang akan dilakukan?
Bagaimanapun internal harus solid dulu sebelum bisa melakukan tindakan hukum keluar.
Ya, itu nanti kita baru tahu bagaimana kan setelah kita punya pengalaman bekerja sama.
Tapi kalau itu didasarkan atas kecurigaan, ya kita tidak bisa menjudge itu hanya betul karena kita curiga.
Oleh karena itu di dalam saling pengertian, di dalam satu sistem ini kita bangun, perlu kita bangun itu saya kira.
Tapi ada yang menarik satu tadi Pak Refli tadi.
Izin bertanya Pak Haryono, bagaimana kemudian dengan posisi Pak Haryono di DKPP?
Apakah prosesnya akan berhenti mengundurkan diri di DKPP atau bagaimana, Pak?
Itu banyak pertanyaan tadi disampaikan, tapi saya belum bisa jawab.
Karena saya akan melihat ketentuan di DKPP sendiri bagaimana.
Di KPK sendiri bagaimana.
Kalau Pak Haryono barangkali masih wilayah yang abu-abu ya, yang agak terang itu sebenarnya Pak Tumpak.
Karena dia komisaris utama di sebuah BUMN.
Saya membayangkan misalnya kalau KPK membidik BUMN itu, lalu mau minta izin ke komisaris utamanya.
Ini seperti jeruk makan jeruk.
Ada tanggapannya, Pak? Ya.
Kalau kita memang berniat untuk memberantas korupsi ini secara besar-besaran atau secara massal begitu.
Memang itu harus digelorakan bahwa jiwa memberantas korupsi itu masuk dalam satu sistem yang kemudian sistemnya bisa fleksibel untuk melakukan itu.
Saya kira tidak ada satu sistem yang kemudian sempurna.
Termasuk tambahan.
Kritik dari luar pasti akan bermanfaat.
Pak Haryono, kami tanpa ada pretensi apa-apa juga no hard feeling, kami juga akan terus melakukan proses judicial review di Mahkamah Konstitusi untuk menguji keabsahan.
Ya, itu hak hak.
Ya, kami penting untuk menegaskan itu sehingga tidak dinilai ini sebagai sebuah tindakan like or dislike kepada orang-orang tertentu.
Kira-kira seperti itu, Pak Haryono.
Iya, ya, karena itu juga hak dan kewajiban dari mereka yang merasa dirugikan, saya kira tidak ada jeleknya kalau itu memang harus ditempuh.
Saya jangan-jangan malah berpikir terbalik sekarang, Pak.
Kalau kemarin berpikir dewan pengawas untuk sementara ya karena ada itu akan menghalangi proses penegakan hukum, sekarang harapannya dewan pengawas yang justru mendorong.
Dewan
Pengawas yang ngegas nih, jangan-jangan.
Yang ngegas, yang harus ngegas. Karena kan perspektif komisioner sekarang kan perspektifnya pencegahan.
Mudah-mudahan begitu. Pak Haryono?
Atau ada gangguan tadi?
Silakan Pak menanggapi Bang Refli.
Enggak, karena sebelumnya.
Tadi apa? Saya kurang.
Oh iya, tadi sebelumnya, sebelum nama-nama Dewan Pengawas ini disampaikan kepada publik,
Kita semua pesimis, takutnya Dewan Pengawas akan menghambat atau menghalangi penyidikan dan segala macam proses yang berlangsung, pro justisia yang akan berlangsung di KPK.
Tapi sekarang harapan publik justru terbalik. Diharapkan Dewan Pengawas yang justru bisa ngegas.
Ngegas komisioner yang kelihatannya di awal-awal agak loyo sedikit gitu ya. Gitu.
Karena perspektifnya kan agak beda.
Ya, kita ber.
Kepercayaan publik kayaknya.
Dewan Pengawas lebih kuat sekarang.
Kita akan bekerja.
Apa yang bisa dikerjakan.
Asal tujuannya adalah tidak menyimpang.
Bagaimana proses pemberantasan.
Korupsi itu bisa.
Keseluruhan bisa menyelesaikan.
Masalah korupsi yang ada di negara kita.
Kalau bahasa saya begini.
Yang penting yang ditangkap itu adalah.
Memang betul-betul koruptor, bukan kaleng-kaleng.
Kami di CNN Indonesia. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal wajah baru KPK, ada komisioner dan juga Dewan Pengawas, Pak Haryono.
Anggota Dewan Pengawas KPK saat ini masih bergabung dari kantor DKPP.
Titik sebenarnya. Ada dewan pengawas, punya kemampuan yang luar biasa, wewenangnya banyak.
Siapa yang mengawasi dewan pengawas ya?
Ya, itu selalu ada pertanyaan itu ya.
Jadi siapa yang mengawasi
Pengawas itu ya.
Tetapi begini, kita harus membuat sistem.
Salah satu sistem yang saya usulkan adalah.
Selain dewan pengawas.
Membuat kode etik bagi pegawai.
Dan mereka nanti yang akan mengadili penegakannya.
Mereka membuat kode etik bagi diri.
Mereka sendiri dan bagaimana enforcementnya.
Salah satu yang saya usulkan adalah kalau misalnya ada pelanggaran di antara dewan pengawas ini, misalnya satu orang yang melanggar.
Maka satu orang itu berdasarkan pengaduan masyarakat, mereka membuat juga itu yang namanya whistleblowing system ya, WBS itu ya.
Lalu empat akan diadili oleh empat ini, empat sisanya. Kalau ya dua yang melanggar akan diadili oleh tiga, yang penting mayoritas kan.
Lalu kemudian kalau seandainya tiga yang melanggar, tinggal dua, itu minoritas sudah ya, melibatkan pihak eksternal yang dipilih oleh dua orang ini.
Sampai barangkali pihak eksternalnya bisa satu, bisa dua, bisa tiga, itu nanti tergantung ininya.
Tapi intinya harus ada sebuah mekanisme di mana mereka bisa meremove diri mereka sendiri kalau mereka melanggar.
Karena bukan tidak mungkin justru dewan pengawas ini yang bisa membocorkan misalnya operasi.
Ditangkap tangan karena kan izin dari mereka, lalu tiba-tiba satu orang misalnya punya conflict of interest di sana.
Walaupun yang terpilih manusia setengah dewa ya dalam istilah Ngabalin kan.
Tapi intinya adalah tetap harus dibangun kode etik. Ya. Dan saya kira kode etik ini hal yang wajar-wajar saja.
Dan saya kira Pak Haryono juga sudah paham betul di Mahkamah Konstitusi ketika hakim-hakim konstitusi membuat kode etik bagi diri mereka sendiri.
Oke, Pak Haryono, apakah itu juga akan segera dibuat?
Pak Haryono, karena itu pertanyaan publik sekarang, siapa yang mengawasi Dewan Pengawas?
Iya. Jadi kita ini kan berkumpul baru tadi, ya kan.
Tadi pun setelah berkumpul, kemudian kita masih seremoni-seremoni.
Terus terang kita belum sempat untuk memikirkan sekarang artinya hal-hal yang kemudian itu menjadi strategis untuk harus kita lakukan.
saya sangat sepakat sekali
bahwa kita harus melakukan
Bahwa antara dewan pengawas harus ada kode etiknya. Kita di DKPP juga punya dewan.
Etik anggota komisi DKPP itu ada.
Jadi pasti itu satu kebutuhan lah.
Oke, jadi itu akan dibentuk gitu ya, Pak Haryono ya.
Pak Haryono, tapi bagaimana dengan pegawai KPK?
Karena dari beberapa waktu kami membahas soal undang-undang KPK, kemudian soal pimpinan KPK.
Termasuk di antaranya beberapa suara yang kami rangkum yang juga kami hadirkan di studio ini adalah mereka dari wadah pegawai KPK.
Karena bagaimanapun dalam tanda kutip usernya adalah mereka.
Bagaimana melakukan pendekatan atau melihat kebutuhan-kebutuhan dari teman-teman WP ini sekarang?
Saya belum bisa mendeteksi ya kenapa teman-teman bersikap seperti itu.
Karena kalau kebutuhannya atau alasannya lain, mungkin kita juga punya pendekatan lain.
Terus terang saya tidak mengikuti apa yang terjadi dinamika dengan pegawai-pegawai.
Tapi saya harapkan dari beberapa teman yang punya kemampuan untuk itu.
Nanti akan kita konsolidasikan untuk bisa diambil sesuatu yang bisa bermanfaat berduanya.
Bang Donald, kalau menurut Anda yang sekarang harus sesegera mungkin dilakukan.
Oleh Dewan Pengawas KPK apa?
Mengadem, membereskan internal.
Atau yang mana dulu nih?
Karena kan tunggakan-tunggakan tuh banyak tuh selama kemarin masa perpindahan undang-undang berlaku.
Sampai Dewan Pengawas terbentuk.
Saya terus terang memang agak sulit menjawab pertanyaan ini.
Karena memang posisi ICW berada pada kondisi menolak organ Dewan Pengawas.
Tapi anggaplah prosesnya akan berjalan in between antara pelantikan Dewan Pengawas hari ini.
Proses judicial review yang sedang berjalan.
Tapi kalau boleh pun memberikan masukan, saya hanya memberikan masukan.
Tanpa bisa dimaknai ini persetujuan atas dewan pengawas.
Yang harus dilakukan tentu rekonsiliasi secara internal dulu.
Menurut saya penting juga dilakukan adalah asesmen kelembagaan organisasi KPK.
Hari ini kan begitu banyak anasir-anasir negatif terhadap KPK.
Mulai dinilai sebagai oposan pemerintah.
Juga dianggap terdiri dari kelompok-kelompok radikal dalam tanda petik.
Dan alamat itu kan diarahkan kepada KPK.
Saya berharap nanti Pak Haryono akan mencari dan mengakses itu terlebih dahulu.
Dan saya pastikan itu tidak akan ada di internal KPK.
Pesan pesan negatif secara politik yang hari ini begitu banyak menyelimuti internal KPK.
Khususnya kepada wadah pegawai.
Nah, saya berharap itu dilakukan terlebih dahulu oleh dewan pengawas yang sudah dilantik oleh presiden.
Banyak hal lah yang saya pikir bisa dikerjakan.
Dan termasuk juga harapan tanpa bermaksud juga mengamini dewan pengawas.
Harapannya tentu posisinya diperjelas.
Dulu KPK itu melekat setiap hari komisi di KPK itu apa namanya penasihat KPK.
Nah, saya juga berharap kalaupun konsesional di kemudian hari.
Itu juga melekat fungsi itu ke internal KPK.
Sebab kemudian kalau semakin panjang delay prosesnya.
Akan semakin membahayakan bagi proses penegakan hukum itu sendiri.
Dan juga ada informasi yang tentu akan masing banyak simpang siur.
Atau gap informasi akan masuk ke Dewan Pengawas juga.
Versi komisioner, bukan versi internal yang mereka amatin.
Itu bahaya menurut saya kalau itu terjadi.
Oke, oke, baik. Bang Refli, ada yang lain?
Iya, memang saya membayangkan menjadi tidak mudah karena tadi.
Ada jarak waktu ya dan tempat itu.
Jadi pekerjaan dewan pengawas ini lebih besar, lebih berat dibandingkan penasehat sesungguhnya.
Penasehat saja full time tiap hari ke kantor ya.
Sementara kita tahu dewan pengawas ini kan di tempat yang berbeda beda.
Padahal kita tahu bahwa itu dia menyidangkan pelanggaran kode etik.
Dia mengawasi ya day to day.
Dia memberikan izin terhadap proses penyadapan, penyitaan, dan penggeledahan.
Karena itu menurut saya sangat sulit saya membayangkan.
Kalau kemudian orangnya tempatnya berjauh-jauhan.
Karena bisa jadi kemudian izin itu bisa waktunya kapan pun.
Bisa jam 12 malam, jam 2 malam, dan lain sebagainya.
Nah, ini yang menurut saya yang secara teknikal jadi tidak mudah.
Jadi kan kita bicara tidak hanya soal komitmen memberantas korupsi.
Tapi juga soal manajemen yang masuk akal untuk kemudian berjalannya roda organisasi.
Yang memang undang-undang membuatnya tidak masuk akal.
Membuatnya tidak masuk akal.
Lalu kemudian kita harus menjalankannya dengan hambatan hambatan teknis yang saya kira luar biasa.
Dengan beberapa konsekuensi yang bagaimanapun sekarang dilimpahkan kepada Pak Haryono dan kawan-kawan.
Harus selesaikan, kurang lebih seperti itu.
jadi pak haryono terima kasih
Pak Haryono, terakhir dari Anda.
Ya, kami berharap bahwa kita bisa bekerja sama lima dari Dewan Pengawas ini.
Untuk menghasilkan sesuatu yang terbaik.
Memang harus diakui bahwa ketemu kita baru kali ini.
Dan ini kita perlu satu ketemu yang lebih intensif sekali.
Untuk menginventarisasi apa yang harus dilakukan.
Dan kemudian juga sementara itu menguatkan kohesivitas kita sebagai sebuah lembaga.
Baik, Pak Haryono, selamat bekerja Bapak.
Publik semua menunggu kinerja Dewan Pengawas.
Sekalipun memang juga masih ada yang berproses di Mahkamah Konstitusi.
Pak Haryono, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Bang Donald Faris, terima kasih.
Bang Refli Harun, terima kasih banyak.
Dan kita sekarang jeda, setelah jeda.
Kami hadirkan informasi soal PPATK yang mengungkap modus oknum kepala daerah.
Yang melakukan pencucian uang melalui kasino atau tempat judi.
Kepala PPATK Ki Agus Badarudin mengatakan pencucian uang menjadi
Modus baru yang terendus mereka tahun ini.
Kami kembali setelah jeda.